Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semuanya.
Yang saya hormati Kepala BNN, Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati.
Tadi sudah disampaikan oleh Kepala BNN bahwa yang akan dimusnahkan pada hari ini.
Pada siang hari ini adalah sabu sebanyak 445 kilo.
Ekstasi 190 ribu butir, ganja kering 422 kilo.
Kemudian Happy Five 323 ribu butir.
Ini jumlah yang sangat besar sekali.
Dan kalau kita lihat.
Sekali lagi saya sampaikan.
Ribu generasi muda kita mati setiap tahun karena narkoba.
Berapa pengedar dan bandar yang mati setiap tahunnya?
Ini pertanyaan untuk Kepala BNN.
Supaya dibandingkan 15.000 generasi muda kita yang mati karena narkoba.
Dan berapa pengedar dan bandar narkoba yang mati setiap tahunnya.
Tolong ini diberikan garis bawah.
Karena betul-betul kalau melihat barang seperti ini,
Kita harus sekali lagi menyatakan perang besar terhadap narkoba.
Selanjutnya yaitu pemusnahan barang bukti narkoba yang diawali dengan pemeriksaan secara laboratoris. Sebelum kita lakukan acara pemusnahan barang bukti narkoba, sebagai ungkapan rasa syukur.
Acara kita dapat berjalan dengan baik dan lancar, sesuai dengan apa yang kita harapkan, baiknya kita berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang akan dipimpin oleh Bapak Sudirman SAG MSc.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia.
Hadirin yang kami muliakan.
Mari kita berdoa.
Semoga kegiatan ini berjalan dengan baik dan lancar.
Doa akan saya bacakan secara Islam.
Agar dapat menyesuaikan sesuai dengan agama dan keyakinannya masing-masing.
Mari kita berdoa.
Ya Allah yang Maha Agung.
Pada saat yang mulia ini.
Kami tundukkan wajah dan hati.
seraya memanjakan puja dan puji kami
Seraya memanjatkan puja dan puji syukur kehadiratmu.
Karena atas perkenan dan izinmu.
Kami dapat berhimpun di tempat yang mulia ini.
Dalam acara pemusnahan barang bukti narkoba.
Ya Allah yang Maha Rahman.
Sebagaimana telah Engkau firmankan.
Bahwa penyalahgunaan narkoba adalah haram.
Maka kegiatan ini kami lakukan.
Sebagai simbol mencegah kemungkaran.
Untuk menyelamatkan umat manusia.
Dari kerusakan, kehancuran, bahkan kematian.
Akibat pengaruh penyalahgunaan narkoba.
Berikan kami kekuatan dan kemampuan.
Untuk terus bersama-sama.
Menyelamatkan masa depan bangsa.
Dari ancaman dan pengaruh narkoba.
Kami memohon perlindungan.
Setiap gerak dan langkah pengabdian tugas kami.
Untuk menjalankan misi mulia ini.
Sehingga dapat merapuhkan dan menghancurkan.
Kekuatan para pengedar dan sindikat narkoba.
Di bumi pertiwi ini.
Kami akan melakukan pemusnahan barang bukti narkoba.
Untuk itu ya Allah.
Kami memohon kemudahan dan kelancaran.
Hanya kepadamu kami memohon.
Untuk itu ya Allah.
Perkenankanlah doa kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Presiden Republik Indonesia.
Bapak Ibu serta hadirin yang kami hormati.
Acara selanjutnya yaitu.
Pemusnahan barang bukti narkoba.
Yang diawali dengan pemeriksaan secara laboratoris.
Untuk barang bukti yang akan dimusnahkan.
Pemusnahan barang bukti ini dilakukan.
Untuk mengantisipasi barang bukti.
Yang tertukar ataupun hilang.
Dan sesuai dengan perintah undang-undang.
Dan telah ditetapkan oleh Jaksa Penuntut Umum yang disaksikan oleh tersangka, penyidik, dan masyarakat setempat. Selanjutnya kami mohon perkenan Presiden Republik Indonesia untuk melakukan prosesi pemusnahan barang bukti dan dimohon perkenan untuk mendampingi Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan, Kepala Badan Narkotika Nasional, PLT Gubernur DKI, Wakil Kepala Kepolisian.
Republik Indonesia, Direktur Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan, Jaksa Agung.
Tindak Pidana Umum yang diwakilkan oleh Jaksa Fungsional.
Kejaksaan Agung dan Direktur Pelayanan Tahanan dan Pengelolaan Barang Rampasan dan Sitaan Negara Kemenkumham. Kapoldur. Yang kami hormati Bapak Presiden Republik Indonesia, para pejabat pendamping dan
Tamu undangan yang telah hadir, kami dari Balai Laboratorium Narkoba akan melakukan pengetesan barang bukti sebelum dilakukan.
Pemusnahan. Mata gue silau banget. Berkenan kepada Bapak Presiden dan para pejabat pendamping untuk melakukan sampling secara acak terhadap barang bukti yang ada di sebelah kiri kami sebelum dilakukan pengetesan. Pengetesan yang dilakukan oleh Balai Laboratorium kami menggunakan screening test atau alat uji lapangan, menggunakan beberapa reaksi uji dan akan menghasilkan beberapa warna. Sorry ya. Ini penistaan terhadap pimpinan Pak, tunjukin Pak. Pak, tunjukin Pak.
Pak, tunjukin, Pak. Pak Buas. Pak Jokowi, Pak. Angkat, Pak. Pak Jokowi. Ya. Sekarang ini lagi siap-siap dulu sama Kang Soleh lagi gitu. Saya nggak tahu sekarang kabar.
Kita bareng-bareng, Pak. Udah, biarin. Oh iya. Nah, coba ya, Pak. Lagi, Pak. Oh.
Sebagai informasi, barang bukti narkotika yang akan dimusnahkan yaitu sabu seberat 445 kg, ekstasi sebanyak 190.840 butir, ganja seberat 442 kg, dan happy five sebanyak 323.000 butir. Coba buat lihat ke atas nih. Coba baca.

Menghasilkan warna biru mengindikasikan positif metamfetamina. Dapat kita saksikan bersama. Pengetesan pertama, reaksi Marquis. Warna yang ditimbulkan warna orange kecoklatan, positif metamfetamin. Yang kedua adalah reaksi Simon. Warna biru mengindikasikan positif metamfetamina. Sengaja kalau aja. Ada lagi yang Dalam cat kita ya. Iya. Barang bukti yang kedua adalah tablet Erimin 5 mati. Jadi kami menggunakan dua reaksi. Dan untuk sampel yang kedua adalah tablet Erimin 5. Kami lakukan penghalusan terlebih dahulu supaya sampelnya homogen. Kami akan melakukan pengetesan menggunakan kobalt tiosianat dan HCl. Barang bukti yang ketiga adalah
Melakukan pengujian dengan kobalt tiosianat dan HCl. Warna hijau mengindikasikan adalah golongan benzodiazepin.
Karena memang Erimin 5 atau Happy Five kandungannya.
Kristal metamfetamin menggunakan.
Dua pereaksi uji, yaitu Marki dan Simon. Warna hitam untuk pereaksi Marki mengindikasi ada.
Positif MDMA. Kemudian yang kedua kami menggunakan reaksi Simon warna.
Positif MDMA atau golongan.
Melakukan pengecekan.
Yang diduga adalah ganja. Kami menggunakan reaksi fast busa. Jadi Dapat kami informasikan.
Bahwa tes yang kami lakukan ini adalah uji screening atau uji lapangan. Barang bukti yang dilakukan pengecekan di sini terlebih dahulu sudah dilakukan pemeriksaan di
Laboratorium secara laboratoris. Proses reaksi berjalan agak lambat karena sampel adalah berupa bahan daun kering.
Jadi perlu dihaluskan terlebih dahulu. Warna merah mengindikasikan.
Diindikasikan positif mengandung tetrahidrokanabinol, yaitu senyawa kimia yang
Proses pengetesan barang bukti dari.
Balai Laboratorium Narkoba. Kami serahkan acara ke MC. Terima kasih. Selanjutnya kami mohon perkenan Presiden Republik Indonesia.
Barang bukti narkotika secara simbolis dengan memasukkan barang bukti narkotika ke dalam insinerator.
Insinerator. Insinerator. Mic-nya nggak ada yang bisa didengar. Taruh dulu aja ya. Ya, itu ada wifi ada. Mana? Itu tuh wifi. Mana?
Hadirin, demikian telah kita saksikan bersama pemusnahan barang bukti narkotika secara.
Simbolis yang dilakukan oleh Presiden Republik Indonesia. Kepala.
Menko Polhukam, PLT Gubernur DKI Dr.
Kepolisian Republik Indonesia, kemudian Direktur Jenderal Bea dan Cukai, Jaksa Agung Muda Tindak Pidana.
Namun yang diwakilkan oleh jaksa.
Fungsional Kejaksaan Agung dan Direktur Pelayanan Tahanan dan.
Pemberantasan dan Sitaan Pemerintah Kemenkumham. Udah. Jam 10.
Jokowi sama Pak Menko Polhukam, Pak Wiranto, Kepala BNN, PLT Gubernur.